Nggak pakai aduh.
Dari awal lagi, Pak.
Dari lu lahir.
Ya dari awal dong, Dek.
Namanya ijab kabul itu.
Diucapkan dengan satu nafas.
Ini kok beda banget sama yang di foto?
Kita pernah ketemu loh.
Dan juga kebetulan status abang lagi kosong.
Ternyata kamu jodoh abang ya.
Masih ingat kan?
Aduh Bio, baru ketemu kok udah ngidam.
Ayo atuh, pada duduk. Kita mulai aja acaranya. Boleh.
Ini maaf maaf aja ya, Bu, Pak. Ini bagaimana urusannya? Kok mukanya bisa kagak mirip sama yang di
Papi di sini, Mi.
Damar ada tugas mendadak.
Mewakili pemerintah kita.
Untuk membangun ekonomi penduduk yang tinggal.
Di pulau terluar negara kita.
Posisinya ada di tengah laut.
Di perbatasan antara negara kita.
Dengan Timor Leste dan Samudra Hindia.
Tanda tangan anakmu, Damar.
Ini yang Mami mau tanyain sama Papi.
Batal pernikahan gimana?
Ada apa sih?
Damar adik kamu.
Kalau sampai pernikahan ini gagal,
Geger dunia perinstagraman.
Mau ditaruh mana?
Jadi.
caranya gimana pe
caranya gimana pe
caranya gimana pe
Sih?
Ayo.
Maksudnya Papsi apa?
Nah, begitu ceritanya.
Papi, ada yang mau ditambahin?
Hah?
Yang mau ditambahin?
Kakaknya si Damar.
Warno nih selama ini tinggalnya di Jogja.
Ngurus bisnis keluarga.
Nah, sekarang datang ke Jakarta untuk mengembangkan bisnis di Jakarta.
Supaya sukses seperti di Jogja.
Jadi gimana nih urusannya?
Mau dilanjut nggak?
Kalau saya mah.
Terserah Pak Komar aja.
Ya.
silakan pak komar
ya.
Iya.
Bilangin aja.
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
Thank you.
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
silakan pak komar
Thank you.
Sil.
Acil tuh gak peduli sama kita, Nus.
Acil itu lebih kejam daripada Hitler.
Yang lokal aja.
Acil lebih kejam daripada ibu kota.
Ih, kan biasa deh.
Bis-bis itu ada tulisan.
Ibu kota lebih kejam daripada ibu tiri.
Ya itulah, pokoknya Acil lebih kejam daripada ibu-ibu itu.
Nggak pakai aduh.
Dari awal lagi, Pak.
Ya dari awal dong, Dek.
Namanya ijab kabul itu.
Diucapkan dengan satu nafas.
Ngomongnya itu yang jelas dan lengkap yo ganteng.
Dengan Ananda Cecilia Ramadhani.
Dengan mas kawin.
Sepeda motor baru.
Bari kenapa tuh?
Gue udah dapat undangannya.
Pengantin prianya diubah sepihak dong.
Warna yang tidak jelas itu kan?
Nah itu Nus.